Mereka mengaku antusias dengan dideklarasikannya pasangan calon ini karena merasa Prabowo dapat mewakili keberlanjutan yang akan dibawa dari pemerintahan presiden sebelumnya.
Presiden Joko Widodo, sementara Gibran Rakabuming Raka dianggap sebagai perwakilan dari kalangan muda yang akan melengkapi Prabowo Subianto di Pilpres mendatang.
Kalau kita melihat, Lia, lebih lanjut, pemilih muda di Pilpres 2024 ini mendominasi lebih dari 50% pemilih yang akan memberikan suaranya adalah pemilih muda.
Sehingga ini mungkin menjadi salah satu pertimbangan yang ada.
Lia, bisa saya sampaikan Prabowo Subianto sudah masuk ke kawasan Stadion Indonesia Arena, disambut antusias juga oleh para relawan.
Prabowo tiba bersama juga dengan para ketua umum partai politik.
Tampak di hadapan kami ada Ketua Umum Partai Golkar Airlangga, kemudian juga ada Agus Harimurti Yudhoyono, Ketua Umum Partai Demokrat.
Ini situasinya ramai sekali yang ada di Stadion Indonesia Arena ini. Diperkirakan belasan ribu karena kalau kita melihat kapasitas dari Stadion Indonesia Arena ini mencapai 16.
Kapasitas orang yang dapat memenuhi di area Stadion Indonesia Arena.
Dan bisa saya sampaikan jika relawan yang hadir ini memenuhi hingga ke tribun atas, Lia.
Bisa dilihat bagaimana situasi yang meriah menyambut Prabowo.
Prabowo dan Gibran hadir menggunakan kemeja berwarna biru muda.
Kami juga akan mengonfirmasi apa makna di balik warna biru muda yang dikenakan.
Dikenakan oleh Prabowo dan juga Gibran pada hari ini, hari.
Salah satu hari bersejarah di mana keduanya akan mendaftarkan diri ke Komisi Pemilihan Umum sebagai bakal calon presiden dan bakal calon wakil presiden.
Prabowo dan juga Gibran merupakan pasangan ketiga yang mendaftarkan diri ke KPU.
Setelah sebelumnya ada Anies dan juga Muhaimin Iskandar.
Kemudian ada juga dari Ganjar Pranowo dan juga dari Mahfud MD yang sudah terlebih dahulu mendaftarkan diri ke KPU.
Ini menjadi partai ataupun koalisi ketiga yang mendaftarkan diri ke KPU di hari ketiga.
Maksud kami di hari terakhir pendaftaran Komisi Pemilihan Umum dibuka.
Diketahui Komisi Pemilihan Umum sudah membuka pendaftaran baca pres ataupun bakal calon wakil presiden sejak tanggal 19 Oktober lalu.
Dan ditutup pada hari ini 25 Oktober, di mana Prabowo Gibran akan menjadi pasangan terakhir.
Kita akan pantau suasana di sini. Kembali ke Lia.